Kita ke informasi lain, sebuah rumah toko di Makassar terbakar Selasa dini hari.
Tiga penghuninya tewas, sedangkan dua lainnya selamat.
Satu demi satu kerabat dan sanak keluarga Abdul Rahim berbondong-bondong ke Rumah Sakit Bhayangkara Andi Mappaudang Makassar.
Kebakaran pada Selasa subuh nyaris merenggut semua anggota keluarganya.
Tiga dari lima anggota keluarga ini tewas di tempat.
Korban tewas yakni Rosmiati bersama kedua anaknya Radianti dan Rafika Nur Safitri.
Sementara Abdul Rahim dan anaknya Adiraka yang berusia 4 tahun selamat.
Namun Abdurrahim harus mengalami patah tulang kaki akibat kejadian ini.
Sedangkan di lokasi kejadian Jalan Bulu Kunyi nomor 11 Kelurahan Maricaya Baru, Kecamatan Makassar masih ramai disambangi warga.
Sekitar pukul berapa, Pak?
Kurang 15 jam 4.
Kurang 15 34.
Iya, kebakaran.
Waktu saya kaget, saya lihat apa itu kuning-kuning.
Ya.
Saya datang ke sana, wih, api sudah besar juga.
Dari lantai berapa apinya, Pak?
Dari bawah, Pak, satu.
Dari lantai 1.

Bapak saat itu sedang apa, Pak?
Kemudian Bapak laporkan ke polisi?
Saya teriak ini semua ada anggota Gojek.
Sini, Pak, bilang ada kebakaran.
Ya, mungkin salah satunya yang telepon.
Api dengan cepat melalap seisi rumah toko lantaran banyak bahan mudah terbakar seperti rotan, kayu, dan tripleks yang menjadi bahan dari paket parsel.
Sebuah sepeda motor juga ikut terbakar dalam peristiwa ini.
Pemerintah Kota Makassar harus mengerahkan 11 armada pemadam kebakarannya untuk mengatasi api.
Sedangkan aparat kepolisian masih melakukan penyelidikan untuk mengungkap terbakarnya toko parsel ini.
Jadi penyebabnya untuk sementara diduga dari korsleting ya.
Atau terjadi arus pendek listrik.
Berarti ada 5 orang dalam rumah ini, Pak?
Dalam kejadian kemarin tadi.
Ada 5 orang, 3 orang meninggal.
Orang sempat menyelamatkan diri dan sementara ada perawatan.
Sementara ini masih lidik ya.
Korban selamat Abdul Rahim dan Ade Raka dibawa ke rumah kerabatnya di kawasan Benteng Somba Opu, Kabupaten Gowa. Tiga
Korban yang meninggal dunia rencananya akan dikuburkan di kampung halamannya, Mapala Kampili, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.